Bandung merupakan salah satu destinasi wisata di kala musim libur, tak terkecuali di hari-hari Lebaran.
Di hari pertama Idul Fitri, sejumlah lokasi wisata dikunjungi wisatawan lokal maupun wisatawan dari luar kota Bandung seperti Jakarta.
Salah satunya di Cihampelas, lokasi wisata belanja ini dipadati wisatawan.
Lalu lintas terpantau tersendat. Kondisi ini masih tergolong normal karena pada hari pertama Idul Fitri masyarakat masih bersilaturahmi.
Puncak wisata di wilayah Bandung diperkirakan akan terjadi besok. Dominasi wisata akan terjadi di Bandung Barat atau wilayah Lembang.